Iya, Bu, kita nggak lihat, Bu.
Pak Regar, kita mendingan sekarang ke jalan utama deh, Pak.
Karena Putri udah gak ada di sini.
Oh iya, tapi Bu, kalau bisa Ibu jangan lewat Jalan Almera.
Karena di sana tadi ada demonstrasi terus rusuh gitu, Bu.
Dan korbannya itu perempuan muda yang ciri-cirinya itu rambutnya lurus panjang dan kulitnya putih.
Dan sepertinya terluka parah, Bu.
Putri masih belum bisa dihubungin.
Udah berkali-kali gue telepon tetap aja yo.
Sama sekali nggak bisa nyambung.
Gue takut deh, ini udah kelamaan.
Perasaan gue makin gak enak, gue takut Putri kenapa-napa.
Lu gak ngajak Putri ketemuan aja?
Kenapa lu gak coba tanya ke Pak Regar?
Siapa tau Pak Regar tau informasi soal Putri kan?
Aja Gio gak bisa dihubungin udah gue coba kok.
Semua udah gue hubungin.
Gue pikir lo ke sini sendirian.
Kok malah bawa rombongan?
Dari tadi gue tuh semobil sama Atta.
Jadi mau gak mau.
Tenang aja, gue gak kepo kok sama urusan lo.
Tapi biasa aja dong.
Gak usah insecure.
Eh, udah apaan sih malah saling tuduh-tuduhan sih.
gue emang dari tadi udah sama gio opasnya
Tadi udah sama Gio Pangeran juga.
Kita tuh mau nyari bukti tentang kebutuhan si Mel.
Kalau si Mel itu pura-pura buta apa enggak.
Dan masalah lu tadi ngajak ketemuan gue.
Ya, gue pikir lu gak ada masalah gitu.
Kalau gue ajak pangeran sama si Gio juga.
Karena ya kita semua punya tujuan yang sama gitu.
Buat ngebongkar rahasia si Mel.
gak masalah kok
Gak masalah kok.
Jadi banyak yang pengen gue ceritain tentang Mel.
Jadi kalau lo semua pada peduli,
Gue mohon, hargain gue sama Rizky yang udah usaha buat cari informasi tentang Mel.
Mana ya Pak Regar, Putri?
Saya juga udah lihat tadi dalam gang udah nggak ada, Bu.
Bu Nawang udah coba telepon Putri?

Saya coba telepon, Pak, tapi teleponnya nggak diangkat, nggak bisa.
Aduh, ke mana lagi Putri ini?
aduh mana lagi putri nih

Saya mau nanya apa ada yang lihat Putri ya?
Oh, kita nggak lihat tuh, Bu.
Iya, Bu, kita nggak lihat, Bu.
Pak Regar, kita mendingan sekarang ke jalan utama deh, Pak.
Karena Putri udah gak ada di sini.
Kalau bisa Ibu jangan lewat Jalan Almera.
Karena di sana tadi ada demonstrasi terus rusuh gitu, Bu.

Dan korbannya itu.
Yang ciri-cirinya itu rambutnya lurus panjang.
Dan kulitnya putih.
Dan sepertinya terluka parah, Bu.
Kalau
dan korbannya itu
Bu. Iya.

iya makasih bu
Regar, jangan-jangan Putri, Pak.
Bu Nawang jangan berpikir yang macem macem dulu deh.
Saya sekarang harus ke sana karena saya harus mastiin.
Itu benar Putri atau bukan?
Saya ambil motor dulu ya.
Cepetan ya, Pak Regar.
Sebenarnya lo tuh mau ngejelasin ke gue.
Sampai gue telepon lu main matiin gitu aja.
Jadi tadi gue sama Rizky mata-matain si Mel.
Mata-matain si Mel.
Curiga sama kebutaan Mel.
Kayak orang gak ada kerjaan.
Lo bisa gak sih dengerin penjelasan gue?
Tadi kan Mel ada di Blue Sky Cafe.
Berarti kalian berdua juga ada di sana dong?
Iya, jadi kita bertiga itu mau ngejebak si Mel di Blue Sky Cafe.
Makanya gue tuh dari tadi telepon lu tuh mau ngabarin itu.
Jebak si Mel.
Iya, jadi kita bertiga itu curiga sama kebutaan si Mel.
Makanya kita tuh mau bongkar semua.

soalnya si mel itu kadang sikapnya tuh kayak orang normal gitu
Gak kayak orang buta.
Gue juga mikirnya gitu, Tak.
Makanya gue sama Rizky tuh ngikutin si Mel pas dia makan siang.
Sama.
Sama siapa, Cit?
Aku.
Gue udah janji ke Rizky buat gak cerita.
Kalau Mel sama daddy-nya habis ketemuan sama Putri dan Tante Nawang.
Cit, sama siapa?
Sama daddy-nya Mel lah.
Terus lu nemuin buktinya nggak kalau si Mel itu nggak buta?
Gue sama Rizky udah coba tadi, tapi selalu ada aja halangannya.
Sumpah ya, tuh anak hoki banget ya.
Tadi aja waktu kita ngerekam di kafe aja, tiba-tiba tuh anak minta pulang coba.
Usus goreng, sebenarnya lo di mana sih?
Kenapa lo gak ada kabar sama sekali?
Padahal gue ngarep banget lo mau ngasih jawaban buat jadi pacar gue.

Apa sih?
Halo Rizky, kamu tahu nggak Putri ada di mana?
Enggak, Tante. Putri gak lagi sama aku.
Emangnya ada apa sama Putri?
Udah Rizky, kamu gak usah nutupin lagi semuanya.
Aku nggak ngerti maksud tante.
Pak Remon itu papanya Mel. Perempuan.
Yang selama ini menekan
Hidupnya Putri.
Oh, jadi laki-laki yang sudah menikung Bu Nawang dari saya itu.
Papanya Mel, alias investor terbesar di kampus.
Oh no, saya baru tahu soal ini sekarang.
Rizky, waktu kamu ketemu Pak Remon di rumah sakit,
Kenapa kamu gak ngasih tahu Tante?
Apa Putri yang minta nutupin?
Maafin aku, Tante. Aku cuma gak pengen lihat Tante sedih.
Justru sekarang saya sedih, Rizky. Karena saya udah deket sama orang yang salah.
Dan sekarang saya nggak tahu Putri ada di mana.
Setelah tante bahas masalah.
Ini ke Putri. Tante masuk ke kamar.
Dan setelah itu Putri keluar.
Tante gak tahu sampai sekarang Putri itu ke mana.
Emangnya Putri ke mana, Tante?
Sekarang Tante ada di mana?
Tante ada di jalan raya, gak jauh dari rumah tante.
Oke, yaudah, Tante share loc, aku ke sana sekarang ya.
Be calm, Bu Nawang. Be calm.
Saya tuh bisa tenang kalau saya tahu Putri ada di mana, Pak.
Gimana saya bisa tenang sementara tadi ibu-ibu itu jelasin korbannya persis seperti Putri, Pak.
Dan yang warga bilang tadi soal korban demonstrasi itu bukan Putri.
Gak bisa, Pak. Pokoknya saya harus ke sana sekarang dan saya mau lihat itu benar Putri atau bukan.
Oke, oke, oke. Kita ke sana sekarang.
Iya, Tante.
Putri pergi, tapi Tante Nawang gak tau ke mana.
Gue tunggu lo di Cafe Lampion ya, Putri Usus Goreng.
Gue tunggu jawaban lo di sana.
Put, please kabarin gue lo ada di mana.
Putri, usus goreng, please jangan bikin gue panik.
HP lo juga kenapa nggak aktif?
WA terakhir gue yang contreng dua cuman pas gue bilang kalau gue nunggu dia di Cafe Lampion.
Selebihnya contreng satu semua.
Apa mungkin Putri udah baca WA dari gue terus dia lagi on the way ke Cafe Lampion?
Sampai jumpa lagi.